Sidang kasus suap tindak pidana korupsi yang dilakukan Bupati Bogor nonaktif Ade Yasin.
Dan tiga terdakwa lainnya kembali digelar di Pengadilan Tipikor Bandung Senin siang.
Agenda sidang adalah pembacaan tuntutan oleh jaksa penuntut umum KPK.
Dalam sidang yang berlangsung secara daring ini,
Jaksa penuntut umum menilai perbuatan yang dilakukan oleh para terdakwa.
Telah melanggar undang-undang tindak pidana korupsi.
Ade Yasin dituntut 3 tahun penjara dan denda 100 juta rupiah.
Ditambah dengan dicabut hak politiknya selama 5 tahun.
Sedangkan terdakwa kedua, Ihsan Ayatullah, Kasubdit BPKAD Kabupaten Bogor.
Dituntut 3 tahun penjara dan denda 100 juta subsidiar 6 bulan kurungan.
Sementara terdakwa ketiga dan keempat Sekdis PUPR Rizky Taufik.
Dan PPK PUPR Maulana Adam dituntut 2 tahun penjara.
Dan denda
Juta rupiah, subsidiar 2 bulan kurungan.
Yang telah dibacakan yaitu untuk terdakwa Ade Yasin.
Pidana penjara selama 3 tahun penjara.
Dan denda sebesar 1 juta rupiah subsidiar 6 bulan kurungan.
Dan ada pidana tambahan berupa pencabutan hak untuk dipilih.
Dan dipilih dalam jabatan publik selama 5 tahun setelah terdakwa menjalani pidana.
Kuasa hukum.
Terdakwa menilai tuntutan yang disampaikan jaksa penuntut umum KPK mengambang.
Hal ini karena dakwaan pertama terkait OTT tidak terbukti.
Dan penuntut umum KPK menyangkutkan hasil LKPD 2019 dan 2020.
Fakta-fakta yang diungkapkan oleh jaksa itu.
Satu, mengungkapkan bahwa peristiwa OTT yang pernah digongkan oleh KPK.
Ternyata faktanya kan tidak ada hari ini.
Karena terlihat di dalam tuntutannya kan tidak ada berbicara mengenai OTT.
Artinya fakta yang pertama awal sekali perkara ini terbantahkan hari ini.
Bahwa tidak ada OTT.
Karena kalau ada OTT harusnya dituntutannya ada dong gitu peristiwa itu ya.
Ade Yasin, Bupati Bogor nonaktif dijemput petugas KPK April lalu.
Terkait adanya dugaan suap terhadap auditor BPK RI wilayah Jawa Barat sebesar 1,9 miliar.
Sidang akan kembali digelar.
Pekan depan dengan agenda nota pembelaan atau pledoi terdakwa.
Tony Oktora, Bandung, Jawa Barat.